Si pendekar angin ribut.
Kalau kalian berani.
Hadapi aku saja.

Jurus pembuka tingkat pertama.
Tapi tidak apa-apa.
Dengan jurus yang kau miliki itu,
Kau akan sanggup.
Menghadapi cecunguk-cecunguk semacam ini.
Kenapa berhenti, Romo?
Kita lanjutkan besok.
Bukankah jurus ini belum selesai?
Ya, memang masih ada rangkaian jurus penutupnya.
Tapi aku harus segera menyelesaikan.
Pesanan pedang pada hari ini.
kamu harus berhenti
Padahal tinggal sedikit lagi jurus penutupnya.
Kenapa tidak sekalian?
Jurus awalnya sama persis.
Sampai di situ ayah mengajariku dulu.
Jadi itu rangkaian jurus selanjutnya.
Akan aku ikuti gerakan.
Ternyata dia menguasai jurus kanuragan.
Pantas dia berani melawan.
Aku Wirot si pendekar angin ribut.
Ayo, serang dan lumpuhkan dia.
Kita pasti menang.
Karena kita lebih banyak.
Kalau kalian takut.
Sebaiknya kalian pergi.
Sekarang kau sudah aman.
Aku mau pergi dulu.
Tolong, jangan pergi dulu.
Ajari aku ilmu kanuragan.
Kamu ini bercanda.
Aku bukan guru.
Lagi pula, aku tidak berminat untuk mengangkat murid.
Baiklah, baiklah kalau begitu.
saat kau disini dinyalakan

Hanya melihat sekali.
Dia sudah mampu menggunakan jurus pembuka naga puspa.
Anak itu sungguh berbakat sekali.
Kamu mencuri jurusku ya?
Tidak, Paman. Aku tidak mencuri.
Aku hanya menirukan jurus-jurus paman.
Itu jurus tidak mudah untuk ditiru.
Terserah kalau Paman tidak percaya.
Baik, baik.
Aku akan membuat kamu untuk mengaku.
Namaku Arya Kamandanu.
Siapa Kisanak?
Angkatlah aku menjadi murid.
Tidak semudah itu menjadi muridku.
Sampai jumpa.